Kangen banget tau nggak?
Eh, Pak Andi.
Ini Lisa, Pak, dia karyawan senior di sini.
Dia baru saja cuti melahirkan, Pak.
Tis, kenalin ini Pak Andi.
Dia menantunya Big Boss di sini.
Suaminya Mbak Riri ya?
Selamat atas kelahirannya ya.
Oh iya, terima kasih, Pak.
Ganteng banget kan?
Sedikit kok sakitnya.
Saya nggak mau gugurin anak ini.
Saya gak mau.
Saya gak mau gugurin kandungan saya.
Saya nggak mau. Tolong!
saya gak mau
Jadi kamu yang berusaha menggugurkan kandunganku.
Aku gak tahu apa-apa.
Mbak, jangan kabur, Mbak.
Aku gagal lagi ngancurin hidupnya Riri.
Anak Haris masih hidup.
Tapi tenang aja, Ri.
Permainan ini belum selesai sampai di sini.
Aku harus segera.
Pergi dari sini.
Mereka pasti bang.
Rere, kok kamu di sini?
Tadi ada orang yang ngikutin kamu.
Makanya aku samperin.
Aku takut orang itu jahat sama kamu.
Kamu gak apa-apa kan?
Walaupun Tanti gila, ternyata dia masih mikirin keselamatan aku.
Aku selamat, makasih ya kamu udah khawatir sama aku.
Kita harus pergi dari sini, tapi kayaknya aku masih dikejar sama mereka.
Ya, yuk, yuk. Ya, ya, ya.
Ke mana lagi si Riri?
Enak banget dia nyalahin gue mau gugurin kandungannya.
Emang gue gak tahu apa-apa juga.
Eh, tapi siapa ya orang yang mau gugurin kandungan Riri?
Riri cepet juga udah hamil.
Padahal kan Andi lagi sakit parah.
Ternyata Andi subur juga walaupun dia lagi sakit.
ternyata andi juga
Aku.
ternyata andi juga
ternyata andi juga
ternyata andi juga
Uang sama barang-barang gue pada ke mana ya?
Kok gak ada?
Siapa juga yang berani ngambil?
Kamu kemanakan uang sama jam-jam aku?
Haris, kamu udah pulang?
Tan, sejak kapan kamu mulai jadi pencuri, ha?
Aku gak nyuri.

kamu udah pulang
Curi.
Aku gak nyuri, Haris. Aku gak nyuri.
Haris, kamu apa-apaan sih?
Kok nuduh Tanti kayak gitu?
Karena cuma dia yang masuk ke kamar aku.
Oh, aku tahu.
Tadi tuh Tanti kabur.
Dan aku ngejar dia.
Dan aku buru-buru.
Jadi aku lupa kunci pintu.
Mungkin ada pencuri masuk.
Duh, Haris, maaf banget ya.
Jadi ngerasa salah.
Aku yang salah, bukan Tanti.
Kalau Riri yang salah.
Dia nggak langsung marah.
Riri begitu sayang sama Tanti.
Dia menjaga dan mengurus Tanti.
Dengan sepenuh hati.
Sedangkan aku suaminya.
Gak pernah bisa mencintai Tanti.
Mau makan lagi?
Kita harus bicara.
Dan entah kenapa.
Tiba-tiba aku berada dalam sebuah klinik.
Dan ada ibu-ibu yang mau gugurin kandunganku.
Kira-kira siapa orang itu ya?
Tadi tuh aku pingsan.
Waktu aku ngejar Tanti di jalanan.
Tiba-tiba ada motor nyerempet aku.
Dan tiba-tiba aku berada dalam klinik itu.
Pasti ada orang yang bawa kamu ke klinik.
Dan yang bikin aku lebih bingung.
Kenapa orang itu punya niatan untuk ngegugurin kandungan kamu?
Di klinik itu aku ketemu Karin.
Nggak tahu kenapa, tapi aku curiga kalau dia yang.
Pasti dia, siapa lagi?
Dan motor yang nyerempet kamu itu pasti orang suruhannya Karin.
Dan dia sudah memikirkan rencana ini dengan matang.
Karin bener-bener kelewatan.
Jadi Riri curiga sama orang lain.
Berarti sandiwaraku masih aman.
Selamat datang kembali ya, Be.
Kangen banget tau nggak?
Pak Andi.
Dia karyawan senior di sini.
Dia baru saja cuti melahirkan, Pak.
Nis, kenalin ini Pak Andi.
Dia menantunya Big Boss di sini.
Suaminya Mbak Riri ya?
Selamat atas kelahirannya ya.
Oh iya, terima kasih, Pak.
Ganteng banget kan? Iya, lucu.